Polemik taksi berbasis aplikasi memicu rencana revisi aturan transportasi.
Sejauh apa taksi aplikasi menggerogoti kinerja taksi konvensional?
Berebut pasar taksi di Indonesia.
Saya ulas lebih lengkap untuk Anda.
Kita lihat terlebih dahulu mengenai data berikut.
Ini adalah beberapa pemain di pasar transportasi di Indonesia.
Kita lebih spesifik karena untuk transportasi biasanya banyak sekali pilihan yang bisa Anda gunakan.
Saya akan lebih spesifik untuk membawa Anda bahwa ini mengenai taksi.
Taksi yang saat ini sedang diperbincangkan, yang ramai kemudian menimbulkan kritik juga adalah Uber.
Uber sendiri merupakan salah satu aplikasi.
Jadi menurut tadi Menteri, saya mengutip apa yang disampaikan oleh Menteri Jonan tadi.
Bahwa mereka hanya mendapatkan IT application untuk izin mereka, permit mereka masuk ke Indonesia.
Namun mereka sudah bisa menggait begitu banyak driver dengan mobil mereka sendiri.
Untuk menjadi salah satu penyedia jasa transportasi.
Dan yang menarik adalah Uber ini bukan.
Pertama kali di Indonesia karena memang sudah ada di beberapa negara lain di sebelahan dunia.
Yang juga mereka beroperasi di sana.
Uber adalah perusahaan transportasi yang tidak memiliki alat transportasi.
Itu yang menarik menurut saya.
Karena bagaimana sebuah perusahaan transportasi tidak seperti taksi konvensional.
Taksi konvensional mereka merupakan sebuah perusahaan transportasi.
Mereka pemilik alat transportasi tersebut.
Mereka merawat alat transportasi tersebut.
Tapi untuk Uber sendiri, mereka tidak memiliki satupun.
Satu unit pun kendaraan.
Karena mereka memanfaatkan segala yang memiliki ataupun siapa pun yang memiliki kendaraan.
Dan mau bergabung bersama mereka melalui aplikasi Uber yang mereka tawarkan.
Yang ada di tengah-tengah adalah Grab.
Grab sendiri memang kita lihat mulai bekerja sama dengan beberapa taksi yang berada dengan tarif bawah.
Seperti Express misalnya, Putra juga mereka bekerja sama.
Jadi relatif lebih ada di tengah, lebih win-win solution dalam hal ini.
Dan kita lihat juga untuk yang memiliki mobil pribadi juga bisa bergabung di Grab.
Jadi ini adalah peta sederhana apa yang sungguhnya sedang terjadi di Jakarta ataupun kota-kota besar lainnya.
Mengenai berebut pasar taksi di Indonesia.
Jadi ini ada tiga pemain yang tampaknya harus berebut juga, harus berinovasi untuk memenangkan hati konsumen.
Selanjutnya kita lihat dari peta ini, saya ingin melihat bagaimana Menteri Jonan meminta aplikasi taksi online untuk diblokir.
Melalui surat kita lihatnya ada nomor surat AJ 206.
Dan jelas sekali dalam judul Anda bisa menyatakan permohonan pemblokiran aplikasi pemesanan angkutan Uber, taksi dan juga GrabCar.
Jadi sangat jelas sekali apa yang diinginkan oleh Menteri Jonan dalam hal ini.
Namun dalam informasi yang sebelumnya kita lakukan, kita lihat bagaimana Menteri Jonan lebih lentur lagi.
Mengatakan bukan akan meminta untuk diblokir aplikasinya, namun meminta agar mereka bisa membuka badan kerjasama khusus.
Jadi seperti Uber diminta untuk memanfaatkan alat-alat ataupun moda-moda transportasi, komunitas-komunitas transportasi yang sudah ada.
Jadi lebih lentur lagi. Jadi selang sehari tampaknya Menteri Jonan mulai mempertimbangkan apa yang harus dilakukan.
Tidak melulu untuk memblokir, karena Anda tahu bahwa ada banyak sekali pelanggan dari aplikasi-aplikasi transportasi tersebut yang akan bereaksi terkait apa yang diinginkan oleh Menteri Perhubungan tersebut.